Anda kembali di program spesial Mengukur Kerja Nawacita.
Tadi sudah disampaikan oleh Menteri PUPR bahwa ada tiga potensi sumber pembiayaan untuk sektor infrastruktur sebelum yang terakhir adalah APBN.
Namun kita beralih lagi bagaimana kinerja dengan Jokowi JK.
Sejak dilantik akhir 2014 silam, Jokowi JK langsung tancap gas dengan sejumlah misi ekonomi.
Di tengah perlambatan ekonomi global, seperti apa kesuksesan dan juga tantangan Jokowi membawa fundamental ekonomi nasional?
Ekonomi di tangan Jokowi, saya hadirkan sejumlah datanya untuk Anda.
Kita lihat bersama ini merupakan rakor karena biasanya setiap setahun pasca dilantik kita akan melakukan evaluasi.
Seperti apa kinerja Jokowi? Dan jangan lupa dalam kampanye ada kata-kata nawacita.
Kita lihat seperti apa khusus untuk sektor ekonomi.
Ini adalah potret pertumbuhan ekonomi di Indonesia.
Kita lihat dari tahun 2014 di 5,02%.
Kita di bawah level 5%, tepatnya 4,88%.
Dan ini memang tidak lepas.
Dari bagaimana perlambatan ekonomi global, bagaimana implementasi setelah 2013.
Stimulus moneter Amerika Serikat dihentikan, kemudian shifting ekonomi China ataupun Tiongkok.
Nah, hal tersebut tampaknya membuat ekonomi Indonesia tidak lepas dari hal tersebut.
Faktor eksternal begitu kuat, begitu juga dalam negeri sehingga 4,88% yang bisa dicapai.
Bagaimana dengan 2016? Kita di atas 5%, naik kita menjadi 5,02%.
Hingga semester 1 2017 kita ada di level 5,01%. Meskipun hal ini.
Sangat jauh dari target pemerintah hingga akhir 2000.
Dan jangan lupa juga beberapa lembaga internasional juga melakukan pemangkasan untuk potensi pertumbuhan ekonomi Indonesia sepanjang tahun 2017.
Dari 5,2% menjadi hanya 5,1%.
Jadi diturunkan ya dengan realisasi satu semester awal.
Lalu bagaimana dengan inflasi?
Inflasi relatif terkendali, tapi mayoritas untuk pertumbuhan ekonomi good.
Kita di atas 5% paling tidak.
Kita mampu bertahan di tengah eksternal yang serba tidak pasti.
Bagaimana dengan tren inflasi?
Tren inflasi juga terkendali kita lihat.
Harusnya oke ya, karena pertumbuhan ekonomi oke.
Lalu kita lihat juga dengan inflasi yang terkendali.
Artinya ada sebuah proyek, ada sebuah potensi, prospek yang begitu baik yang harusnya dimanfaatkan oleh pemerintah.
Lalu bagaimana dengan tren neraca dagang?
Oke, kita lihat kita surplus meskipun kalau kita bedah lebih dalam bagaimana dengan kinerja ekspor dan lain sebagainya.
Tapi paling tidak kita defisit hanya sekali tampaknya pada periode tersebut.
Dan kita terus mencatatkan surplus ya.
Artinya baik kinerja dagang Indonesia.
Lalu kita bergeser ke sini.
Kita jangan lupa untuk ekonomi Indonesia itu ada dua hal sesungguhnya.
Ada yang berdasarkan statistik fundamental, tapi ada juga berdasarkan persepsi.
Ini adalah persepsi bagaimana ekonomi di mata investor.
Kita lihat kita rally dan jangan lupa kita juga mencatatkan rekor beberapa waktu beruntun.
Hingga kita pernah juga menyentuh level sekitar 5.967 sebagai rekor tertinggi.
Dan bahkan sejumlah analis memproyeksi.
Kalau ini momentum jalan terus.
Kita bisa menyentuh level sekitar 6.300 hingga akhir 2017.
Artinya persepsinya sejauh ini fine.
Tapi yang menarik adalah bila kita bergeser ke sini ya.
Kita berbicara mengenai anggaran.
Bagaimana pemerintah melakukan efisiensi sejak tahun lalu hingga tahun ini.
Dan bagaimana realokasi anggaran tersebut dilakukan.
Karena memang pemerintah tampaknya setelah program tax amnesty selesai dalam 3 periode.
Di situ kita mendapatkan banyak income ya untuk pemerintah.
Tapi ketika itu sudah selesai di kuartal 1.
Tepatnya periode terakhir tax amnesty.
Pemerintah harus lebih jeli lagi ya.
Memikirkan gesit seperti apa proses ataupun juga sumber pembiayaan.
Untuk apa? Salah satunya yang paling besar adalah untuk ini.
Alokasi Kementerian PPR mendapatkan hasil ataupun juga alokasi terbesar.
Kita lihat dari 102,7 triliun rupiah naik menjadi 106,9 triliun rupiah.
Nanti kita akan bahas lebih dalam dengan para narasumber saya.
Seperti apa sesungguhnya apresiasi termasuk juga tantangan serius.
Bagi pemerintahan Jokowi JK khususnya di sektor ekonomi.